Oke, memasuki bulan kedua masa kampanye, Ketua Umum Partai Demokrat tiba-tiba saja mengungkapkan keresahannya mengenai kian menguatnya politik SARA atau politik identitas.
Apa yang mendasari keresahan SBY tersebut? Benarkah politik SARA masih laku dijual?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ferdinand Hutahaean, politikus Partai Demokrat yang hadir dalam acara ketika Pak SBY curhat tentang itu.
Terima kasih Bang Ferdinand sudah datang. Kemudian ada Mas Andi Budiman, politikus Partai Solidaritas Indonesia. Terima kasih Mas Andi sudah datang.
Kemudian ada Bonar Tigor Naipospos, Wakil Ketua Setara Institute. Terima kasih Bang Coki sudah datang.
Sebelum saya mau tanya ke Bang Ferdinand yang katanya tahu betul apa isi pikiran dan hati Pak SBY, kita putar lagi ya, sekali lagi kita ingatkan lagi apa namanya pernyataan Ketua Umum Partai Demokrat SBY beberapa waktu yang lalu.
Berlangsungnya Pilkada Jakarta tahun 2017 yang lalu, saya berani mengatakan bahwa politik kita telah berubah.
Apa yang berubah? Yang berubah adalah makin mengemukanya politik identitas.
Atau politik SARA.
Hingga hari ini, saya mengikuti dengan seksama, memang ada fenomena dan realitas baru yang harus saya katakan makin mengemukannya politik identitas dan politik yang berbasiskan ideologi dan paham.
Dari Pilkada DKI hingga saat ini makin
Mengemuka politik sara dan politik identitas.
Apa yang mendasari keresahannya Pak SBY, Bang Ferdinand?
Politik sara macam apa, siapa pelakunya, seperti apa sara yang dimaksud Pak SP?
Ya, terima kasih. Saya harus ini ya yang tadi saya katanya yang paling tahu pikiran Pak SBY, ya enggak juga.
Ya, orang kedua yang paling tahu.
Kebetulan kami ini menjadi orang yang sering diajak berdiskusi oleh beliau.
Tapi saya mengerti betul.
Apa yang disampaikan Pak SBY itu pertama kita harus melihat peta politik nasional sekarang.
Kalau dulu itu peta politik nasional kita itu ada kelompok kiri, ada tengah, ada kelompok kanan.
Masih tiga ini.
Nah, sekarang itu bertambah setelah kelompok kiri, kelompok tengah, dan kelompok kanan, ada kelompok baru yaitu kelompok minoritas.
Yang semakin menunjukkan jati identitas diri politiknya.
Nah, ini muncul memang kita melihat bagaimana dari pilkada kemarin.
Politik identitas memang tinggi dan kuat sekali, bahkan dipergunakan untuk berkampanye.
Tetapi itu muncul juga bukan muncul begitu saja, tetapi ada penyebabnya.
Tetapi kita tidak ingin melihat dan memperdebatkan asal muasal penyebabnya apa, kenapa jadi begini.
Tetapi kita ingin menyelesaikan masalah ini sebetulnya supaya tidak menjadi bagian dari politik nasional.
Tapi bicara fakta politiknya dulu, politik sara dan politik identitas tadi betul menguat.
Menguat, menguat sekali.
Dan kita juga kan melakukan survei. Kita itu menjadi bagian pertanyaan kita ke tengah masyarakat.
Apa yang menjadi faktor masyarakat ingin memilih? Apakah itu memilih caleg atau memilih capresnya?
Dan ini menjadi satu pertimbangan ternyata bagi masyarakat.
Sebagai fakta politik itu meresahkan nggak bagi Partai Demokrat?
Tentu Partai Demokrat ini adalah partai tengah.
Sejak awal Partai Demokrat di manifesto politiknya Demokrat itu adalah partai tengah.
Tidak ke kiri dan juga tidak ke kanan.
Tetapi kami itu partai tengah yang nasionalis.
Dan religius, meskipun tidak ke kanan, tetapi kami tidak mengabaikan nilai-nilai luhur religius.
Kami juga menghormati itu.
Tidak ke kiri juga, tetapi pemikiran-pemikiran kita menyatukan semuanya.
Karena Partai Demokrat memang didesain awalnya berada di tengah.
Tidak ke kiri, tidak ke kanan.
Jadi ketika ini semakin menguat, artinya apa?
Demokrat tentu resah.
Semakin lama nanti, semakin jauh dan semakin panjang perjalanan bangsa ini.
Kelompok tengah ini atau yang kita sebut nasional lah.
Ini akan mengecil.
Mengecil dan kemudian membesar di kanan atau di kiri.
Ketika ke kiri dan makin besar, kanan makin besar.
Ini akan kembali pertentangannya seperti zaman 65.
Di mana saya harus menyebut komunis dengan kelompok Islam menjadi pemeran utama yang bentrok keras.
Ini yang kita tidak inginkan.
Sama-sama identitas yang bermain, ideologi yang bermain.
Siapa yang menggerakkan, siapa yang memakai politik identitas itu?
nah kalau kita bicara yang menggerakkan
sehingga anda dan psb sampai berhenti
sehingga anda dan psb sampai berhenti

Kita melihatnya semuanya memanfaatkan dan menikmati.
Semua ini maksudnya siapa?
Kita melihat bagaimana juga Pak Jokowi dalam memilih wakilnya terjebak di dalam politik identitas.
Ya, memilih Pak Kiai Ma'ruf Amin yang notabene adalah ulama, seorang kiai.
Karena terjebak di sini.
Dan itu meresahkan?
Karena apa? Faktanya sekarang yang paling sering kita temukan di bawah itu adalah justru perselisihan atau beda pendapat antara sesama pendukung mereka.
Ya, kelompok mayoritas.
Ini yang kita temukan di lapangan.
Bukan lagi kiri dengan kanan atau mayoritas dengan minoritas.
Tetapi di sesama mayoritas.
Kita ingin mengakhiri ini dan kita kembali ke rel demokrasi yang sesungguhnya.
Ayo kita berbicara tentang kebangsaan, nasionalisme, bagaimana membangun Indonesia ke depan dengan menutup segala jenis identitas yang ada.
Identitas yang ada hanya satu, kita Indonesia.
Kita kembali ke sebelum ke Mas Andi.
Saya masih penasaran. Jadi.
mohon maaf ya bapak bapak
saya masih penasaran
Saya masih penasaran soal dengan apa namanya keresahannya Pak SBY.
Pak SBY mengatakan bahwa sejak Pilkada DKI 2017 politik identitas menguat.
Siapa yang memakai politik identitas sehingga politik identitas sejak Pilkada DKI Jakarta menguat?
Sejak itu dan hingga saat ini.
Kalau dari dulu berarti dulu siapa?
Saat ini itu siapa?
Ya, Pilkada DKI Jakarta itu surplus dengan politik identitas.
Dua-duanya, kelompok Islam memainkan politik Islam.
Kelompok minoritas juga bermain.
Kita melihat kemarin pertarungan besar ini di DKI Jakarta adalah antara Ahok dengan Anies Baswedan.
Ahok seorang Nasrani.
Anies Baswedan seorang Muslim.
Kemudian kelompok politik identitas itu bermain.
Di kelompok Nasrani juga keras.
Hampir semua gereja itu menjadi pendukungnya Ahok.
Kemudian di kelompok politik Islam juga mengampanyekan bahwa memilih pemimpin itu ya harus yang seiman.
Inilah yang kita tidak pernah.
Jadi semua terlibat dalam.
Dalam konflik ini.
Jadi bukan hanya kelompok Islam malah dituduh radikal.
Kita tidak melihat ada radikalisme.
Tetapi kita melihat adanya penggunaan politik politik identitas untuk meraih kemenangan.
Politisi juga pakai itu.
Para politisi yang terlibat di situ.
partai demokrat pakai itu nggak
Partai Demokrat sampai sekarang kita tetap di tengah.
Tidak ingin menggunakan Tidak pernah pakai itu ya. Bahkan
bahkan di tengah dua ribu tujuh belas
Mas Andi gimana melihat keresahan Pak SB?
Sebetulnya ini harus diapresiasi.
Pak SBY sebetulnya ini juga secara tidak langsung merespon apa yang sudah disampaikan oleh Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Grace Natali yang sudah melempar wacana tentang ini.
Terkait dengan isu soal diskriminasi dan lain sebagainya.
Meskipun apa yang disampaikan oleh Pak SBY tentu bukan hal yang baru.
Bulan Agustus tahun ini misalnya, Lembaga Survei Indonesia itu sudah mengeluarkan survei.
Yang isinya mereka menyatakan bahwa selama 3 tahun terakhir intoleransi dalam bidang politik itu memburuk.
Intoleransi bidang politik itu seperti apa, Mas?
Intoleransi itu dalam bidang politik itu adalah penerimaan warga masyarakat.
Terhadap calon pemimpin yang berbeda keyakinan itu semakin mengecil.
Misalnya untuk ketika ditanya apakah Anda setuju memilih calon bupati atau gubernur yang berbeda keyakinan,
Kemudian ketika ditanya apakah Anda setuju ada wakil presiden yang berbeda keyakinan?
Dan terakhir, apakah Anda setuju calon presiden yang berbeda keyakinan?
Dan ini trennya meningkat dibanding 3 tahun terakhir.
Berarti di sektor publik ya?
Ya, ini pandangan masyarakat.
Kita bicara tentang opini masyarakat terkait dengan soal toleransi.
Nah, kemudian di sisi lain LSI juga menemukan bahwa momentum meningkatnya sikap intoleran dalam bidang politik ini dipicu oleh aksi 212.
Jadi disebutkan oleh LSI bahwa 212 ini telah membuka keran intoleransi.
Jadi ini bukan puncak dari peristiwa intoleransi politik.
Tapi ini akan membuka keran bagi menderasnya isu isu sara ke dalam wilayah politik.
Ini yang harus kita cermati, ini berbahaya.
Kita misalnya melihat bahwa dalam kasus Pilkada DKI Jakarta tadi sudah disebutkan.
Hasil riset dari Marcus Mitzner dan Burhan Muhtadi juga mengkonfirmasi bahwa hasil akhir Pilkada DKI Jakarta itu ditentukan antara lain oleh mobilisasi isu agama dalam hal ini yang menyerang Ahok.
Tapi katanya pendukung Ahok juga memakai isu agama.
Kita tahu bahwa yang dimaksud dalam hal ini adalah yang paling masif adalah justru isu yang menyatakan bahwa Ahok menista agama.
Itu yang paling secara jelas kita bisa lihat dan bisa kita ukur.
Hasil riset juga mengkonfirmasi itu.
Kecuali ada hasil riset lain yang menyatakan sebaliknya.
Anda mengafirmasi nggak pendapat Bang Ferdinand bahwa pendukung Ahok juga melakukan hal yang sama?
Menurut saya.
Sisi yang berbeda.
Menurut saya dalam
Semua berkontribusi pada kesalahan politik identitas ini.
Menurut saya tidak.
Kecuali ada penelitian lainnya.
Kalau misalnya Markus Metzner dan Burhan Muhtadi secara jelas menyatakan bahwa hasil akhir itu disebabkan ada mobilisasi.
Terutama di rumah-rumah ibadah menjelang pencoblosan yang menyebutkan bahwa Ahok adalah penista agama.
Sekali lagi itu konteksnya.
Kalau ada data lain silahkan.
Tapi yang harus kita lihat juga dalam hal ini.
Kita jangan melihat apa yang terjadi hari ini sebagai satu hasil dari apa yang terjadi pada bulan.
Pada tahun 2017.
Pada saat Pilkada DKI Jakarta.
Apa yang terjadi hari ini adalah panen.
Istilahnya panen dari menyebarnya ide-ide intoleransi di wilayah publik dan politik Indonesia.
Selama 15 tahun terakhir, kita tahu kelompok-kelompok intoleran ini bergerak secara leluasa tanpa ada sikap yang tegas.
Untuk menghentikan mereka.
Perda-perda bernuansa diskriminatif lahir selama 15 tahun terakhir.
Tahun terakhir ini sangat marak terjadi.
Nah, ini yang harus kita lihat bahwa apa yang kita saksikan hari ini adalah satu hasil dari proses yang sudah berjalan cukup lama.
Yang selama ini didiamkan.
Keresahan Mas Andi dengan keresahannya Pak SBY saya lihat match gitu ya.
Tapi kalau kita bicara pelaku, tadi Bang Ferdinand sudah mengungkapkan versi Partai Demokrat, pelakunya bersama-sama ini Bagito, Bagiroto gitu kan.
Mas Andi sendiri melihatnya hal yang sama atau memang ada sebagian kelompok kecil saja politisi yang atau sebagian besar justru malah yang memakai isu ini untuk
Apa namanya, memakai kapitalisasi politik gitu.
Menurut saya ada dua kelompok.
Kelompok pertama adalah kelompok politisi yang memang menggunakan isu agama untuk meraih kekuasaan.
Anda bisa lihat orang-orang yang selalu menggunakan isu agama untuk meraih kemenangan politik. Ada? Pasti ada. Anda bisa cek. Anda bisa. Siapa? Saya tidak bisa sebutkan. Bisa sebut nama?
Partai atau misalnya kelompok politik yang dikit-dikit Yang dikit-dikit bilang bahwa untuk kepentingan agama, perjuangan agama dan lain sebagainya. Saya awam sekali soalnya, Mas. Saya awam sekali. Pasti ada. Anda bisa cek. Kemudian yang kedua.
Sikap ini yang harus dikritik, sikap dari kelompok politik tengah, kelompok moderat.

yang dikit dikit bilang bahwa untuk kepentingan agama
Konstitusi, semua pihak yang di parlemen setuju bahwa Pancasila itu sebagai dasar negara dan sebagai juga dasar politik ideologi partai-partai politik. Tidak ada perdebatan di sana. Jadi tidak ada lagi soal perdebatan tentang Piagam Jakarta, soal kewajiban menjalankan syariat Islam lagi.
Partai-partai semua setuju menjadikan Pancasila sebagai dasar politiknya. Karena
Itu kemudian semua partai sebenarnya hampir mirip-mirip ideologinya. Tadi seperti tadi Pak Dina bilang bahwa ini nasionalis religius semua dasarnya. Kalau bedanya misalnya PKB, PPP, P3 itu mungkin religius nasionalis. Tapi kalau yang kebangsaan seperti Golkar, PDIP, Demokrat, Gerindra itu nasionalis religius. Betul. Hampir tidak ada perbedaan yang mendasar. Tapi juga itu ada konsekuensi.
Konsekuensinya. Karena kemudian karena semua sudah punya enclave masing-masing. Mereka semua sudah punya pendukung masing-masing. Sangat sulit mengharapkan melihat sebuah partai politik bisa memperoleh angka di atas 20%. Sangat sulit. Karena mereka sudah punya enclave, sudah mempunyai apa pendukungnya masing-masing. Karena itu ketika di pertarungan politik tingkat lokal ataupun tingkat nasional, mereka perlu cari nilai lebih. Nilai lebih untuk kepentingan elektoral mereka. Itulah yang dia pakai isu identitas itu. Identitas dan
Tapi Anda setuju dengan Pak SBY bahwa sejak Pilkada DKI hingga saat ini cenderung menguat? Tergantung perspektifnya kita melihat. Ya. Kondisinya gimana? Apakah titiknya sudah masuk ke klimaks?
mas ferdinand masuk kategori itu gak
Karena ini naik turun, tergantung pada kepentingan elektoral. Apa yang terjadi di Jakarta, kan kita khawatirkan akan direplikasi.

Itu empat faktor itulah. Banyak.
Kalau Pak Jokowi bilang ada politik genderuwo, itu sebenarnya menjelaskan fenomena yang keempat tadi. Gitu loh. Nah, faktor-faktor.
Komit kepada empat pilar, tetapi kemudian memberikan panggung kepada kelompok-kelompok.
Karena mereka berhasil menyingkirkan Ahok pada 2017.
Karena itu mereka merasa bahwa mereka mempunyai pressure politik yang signifikan.
Mereka masih euforia dan merasa memiliki daya tawar tinggi.
Karena itu mereka merasa bahwa mereka bisa nih.
Artinya mereka ingin mengulang.
Sementara saya lihat sebetulnya.
orangnya sama nggak dengan yang pilkada dua ribu delapan belas
Sudah mulai terpecah-pecah sebetulnya.
Sudah mulai terpecah-pecah.
Karena ada yang sudah dikoptasi masuk ke kelompok lain.
Bang Ferdinand aman dari kooptasi?
Atau Anda lihat juga menjadi bagian?
Memang politisi yang berhati-hati.
Dan dia juga bawa, selalu saya percaya dia bawa apa perahu Demokrat itu dengan cara yang sangat aman lah bagi dia. Gitu.
Karena dia mainnya panjang ya.
Bahwa masih ada kelompok yang euforia.
Berpikir bahwa dia masih kuat.
Dan ingin mencoba kembali.
Saat ini ada kan dalam politik kita.
Saya nggak mau paksa Anda untuk bilang itu.
Bang Ferdinand gimana melihatnya?
Kalau kita bicara trigger gitu.
Dan sekarang masih dipakai.
Tadi Anda mengatakan justru malah kubu Mas Andi dan kawan-kawan yang juga ikut dalam genderang ini.
Jadi makanya kita harus melihat secara luas ya.
Ketika titik pertama semakin menguat politik SARA ini di mana?
Memang Jakarta memulai.
Tadi Bang Coki bilang ternyata di daerah lain tidak berlaku.
Karena memang di daerah lain tidak terjadi seperti yang di Jakarta.
Jadi memang tidak akan terjadi hal-hal yang sama ketika di sana triggernya tidak ada.
Di Jakarta itu triggernya ada.
Triggernya pada saat itu memang semakin mengeras ketika Ahok yang punya karakter memang.
Ya, secara pemerintahan beliau ini bagus ya.
Birokrasi dibuat bagus.
Tetapi memang beliau punya karakter yang terlalu menurut saya lepas dari sikap sikap dan yang harusnya perilaku.
Bagaimana kita menghormati.
Sebuah daerah dengan kondisi kulturalnya.
Jakarta ini kan kita harus tahu.
Ahok pemicu atau korban?
Trigger. Agak.
Sulit ya menempatkan Ahok itu sebagai korban.
Tetapi disebut trigger juga bisa iya, tapi bisa juga tidak.
Ya, tetapi yang jelas ini menjadi semakin tajam.
Kita lihat beberapa kali narasinya Ahok memang keras.
Kita mengerti itu bahwa dia ini memang tidak ingin ada politik identitas.
Tetapi caranya mendekati.
Kelompok yang berbeda dengan dia yang menurut saya salah.
Makanya dulu Pak SB kan ketika peristiwa Ahok terjadi, Pak SB jelas berbicara.
Ini kalau tidak diselesaikan secara hukum tidak akan selesai.
Menurut Anda siapa yang melanjutkan?
Apa pemicu-pemicu trigger-trigger itu saat ini di politik kampanye?
Semua pihak sekarang, saya sudah bilang tadi, semua menikmati situasi ini.
Bukan cuma di kubu Pak Prabowo, di kubu Pak Jokowi juga.
Itu yang saya sampaikan bahwa tadi Pak Jokowi pun terjebak.
Kan beliau memilih wakilnya, memilih seorang ulama yang bertujuan untuk menangkal serangan-serangan di sini.
Menurut saya berbeda.
Penggunaan politik identitas itu bisa diukur ketika apakah seorang kandidat atau satu kelompok politik itu menggunakan isu SARA ketika mereka berkampanye.
Ketika Pak Jokowi memilih Pak Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden atau calon wakil presiden.
Itu bukan dibaca atau tidak seharusnya dibaca sebagai sebuah bentuk atau sebagai bentuk politik identitas.
Tapi ketika misalnya ada orang yang menggunakan isu SARA untuk menyerang lawan politiknya dengan menggunakan isu SARA tadi.
Itulah yang namanya politik identitas.
Sejauh ini kita tidak melihat sekalipun Pak Jokowi menggunakan isu SARA di dalam menyerang lawan politiknya.
Sementara sebaliknya lawan-lawan politik Pak Jokowi tidak henti-hentinya melemparkan hoax terhadap Pak Jokowi.
Jadi menurut saya berbeda.
Ada banyak sekali.
Ya, contohnya apa?
Sampai dibawa.
Sampai Contohnya apa? Iya, berhubungan dengan SARA.
Contohnya apa yang berbau sara?
Kita tahu bahwa sampai sekarang di bawah itu dituduh komunis dan lain sebagainya.
Dituduh antek Tiongkok dan lain sebagainya.
Itu nggak bisa kita bantah.
Nggak bisa kita denial.
Itu ada faktanya.
Jadi bagaimana mungkin kita menyebut orang yang justru menjadi sasaran kampanye SARA sebagai orang yang ikut memainkan SARA?
Itu beda sekali. Itu.
Dengan alasan memilih Kiai Maruf tadi.
Tidak, tidak bisa.
Makin memperkuat identitas itu justru.
Tidak memperkuat identitas karena Pak Jokowi tidak menggunakan itu sebagai satu.
Cara untuk misalnya menegas negaskan identitas politik.
Itu berbeda sekali.
Jadi kira-kira dasarnya Pak Maruf dipilih apa?
Menurut saya kita harus membedakan politik identitas itu apakah ketika dia dipakai sebagai salah satu cara untuk menyerang lawan atau tidak.
Dan sekalipun atau sedikit pun Pak Jokowi tidak pernah menggunakan isu ini.
Dan sejak 2017 sampai saat ini terus menerus nggak Bang Andi?
Anda lihat apa serangan demi serangan terkait dengan SARA identitas ini kemudian dijadikan peluru.
Sampai sekarang.
Isunya misalnya bahwa Pak Jokowi itu anti ulama dan lain sebagainya, itu masih terus digaungkan.
Jadi korbannya Pak Jokowi?
Menurut saya jelas.
Korbannya Pak Jokowi.
Dalam kasus Ahok juga begitu.
Ahok jelas adalah korban politik identitas.
Korban fitnah SARA.
Bagaimana mungkin dia disebut sebagai pemimpin?
enggak enggak seperti itu
Nggak seperti itu. Ahok itu.
Menurut saya harus dilihat.
Menurut saya harus dibedakan dulu.
Bahwa yang namanya korban.
Itu adalah orang yang menjadi sasaran dari kampanye SARA.
Bukan orang yang memulai menggunakan isu SARA.
Ahok ketika itu merespon serangan terkait dengan isu SARA yang ditujukan kepada dirinya.
Jadi itu hal yang berbeda.
Yang harus kita waspadai sekarang menurut saya ada dua, Bung.
Yang pertama ini adalah jenis politisi yang menggunakan isu SARA untuk meraih kekuasaan.
Kita tahu siapa mereka.
Dikit-dikit menggunakan isu agama dan sebagainya.
Yang kedua adalah kelompok yang diam-diam menikmati.
Yang hanya bisu, hanya diam.
Ketika.
Isu SARA itu dipergunakan di dalam politik.
Entah karena mereka tidak berani bersuara.
Atau karena mereka memang ikut menikmati suasana seperti ini?
Apakah dua Ini harus dihentikan.
Apakah dua kategori itu ada di kubu Pak Jokowi atau tidak?
Saya tidak bicara tentang itu.
Tapi ini saya seruan kepada publik.
Seruan kepada masyarakat.
Agar mereka bisa melihat politik kita dengan jernih.
Siapa yang kerap menggunakan isu SARA?
Politik atau kelompok politik mana yang hanya diam.
Tidak berani bersuara.
Supaya lebih jernih lagi, kita akan lanjutkan kejernihan ini.
Usai jeda berikut tetap bersama kami.
Oke, sebelum saya akan ke Bang Coki.
Bang Ferdinand ada tanggapan? Ya.
Saya harus menanggapi sedikit ya tentang Ahok ini.
Janganlah dibangun lagi narasi bahwa dia korban fitnah.
Ahok ini menjadi terhukum ya.
Melalui sebuah proses hukum yang berlangsung.
Jadi harus kita bedakan antara fitnah dan mana proses hukum.
Jangan kita kaburkan lagi proses hukum yang sudah berjalan itu menjadi sebuah fitnah.
Itu tidak baik.
Bahwa memang Ahok melakukan kesalahan itu sudah diputuskan oleh pengadilan.
Terlepas dari menilai.
Karena memang ya kalau PSI kan memang pendukungnya Ahok.
Tentu akan bertahan dengan narasi itu.
Tetapi kelompok lain yang tidak pendukung Ahok kan melihat bahwa ini proses hukum yang berjalan.
Sehingga tidak baik kalau itu masih disebut sebagai fitnah kepada Ahok.
Tetapi sudah terjadi dan sudah dihukum oleh pengadilan.
Kita hormati pengadilan kita.
Bahwa pengadilanlah yang menghukum, bukan kelompok 212 atau kelompok kekuatan politik lainnya.
Tetapi pengadilan yang diatur oleh sistem hukum kita, sistem peradilan di negara kita.
Itu yang mau saya sampaikan.
Tapi Anda setuju bahwa memang semakin ke sini partai-partai tengah juga terindikasi juga mengikuti genderang kelompok-kelompok yang tadi dinilai oleh Mas Andi.
Itu tadi yang saya sampaikan bahwa ada yang melakukan dan ada yang menikmati.
Pak Jokowi sekarang juga menikmati situasi ini.
Saya harus menyatakan itu beliau menikmati situasi ini.
Apa yang dinikmati?
Faktanya sekarang bahwa beliau menggunakan Pak Kiai Ma'ruf Amin untuk masuk di kelompok segmen pemilih Islam politik dan Muslim.
Itu kan menikmati.
Situasi seperti ini tidak akan pernah berakhir ketika kita pun bicara tentang nasionalisme.
Tetapi yang kita lakukan tidak sejalan dengan itu.
Kalau kita mau bersih dari ide politik identitas ini.
Mari sama-sama kita jauhkan.
Kategorisasinya apa sih Bang Coki kalau kita bicara politik kontemporer ya?
Kategorisasi kalau kita bilang, wah ini memakai politik identitas, wah ini pakai politik sara nih.
Bagaimana kita mengidentifikasi para politisi-politisi, partai-partai politik, narasi-narasi daripada jurubicara tim-tim kampanye ketika sudah memasuki.
Wah, ini berarti masuk alert gitu.
Politik identitas di Indonesia memang tidak terhindarkan.
Kalau studi-studi pada masa Orde Lama, pada masa Bung Karno, istilahnya disebut politik aliran.
Jadi berdasarkan kultur, ideologi, dan stratifikasi.
Berarti sah saja ya secara politik.
Perbedaannya adalah politik identitas itu kalau pada masa Orde Lama itu dijadikan sebagai solidaritas kolektif.
Dan kemudian untuk memperjuangkan nilai-nilai mereka dalam sebagai rangka negosiasi dengan kelompok lainnya.
Tetapi kalau yang sekarang yang muncul adalah solidaritas kolektif.
Yang fanatik dan sempit.
Hanya untuk kepentingan dia sendiri.
Bahkan cenderung untuk menegasi, menolak keberadaan yang lain.
Dipakai oleh para politisi.
Genderang.
Karena kepentingan elektoral.
Karena dia mendapat keuntungan. Bagi
Tadi misalnya Perda Syariah yang
Masih laku. Masih.
Jadi kenapa misalnya kasus-kasus intoleran itu muncul di beberapa daerah?
Dan kemudian kita melihat pemerintah daerah tidak mampu mencari solusi atau bertindak mengatasi mereka.
Karena kepentingan elektoral.
Mereka menginginkan supaya dia didukung oleh kelompok kelompok itu.
Supaya jalan pemerintahannya aman, stabil, atau kalau mungkin dia kepilih lagi.
Nah, ini yang jadi politisasi di tingkat daerah, di tingkat lokal.
Nah, sepanjang itu memang masih menguntungkan, itu politisi akan meraihnya.
Karena tadi saya bilang tadi bahwa ini perbedaan ideologi antara partai-partai ini nyaris tidak ada.
Bang Ucok ya, apakah itu dia?
Oke, orang-orang atau kelompok-kelompok politik yang
Memakai isu-isu identitas dan SARA dari segi yang negatif gitu ya.
Itu apakah bisa di gini, maksudnya gini.
Didominasi oleh kelompok-kelompok tertentu saja, pasti itu saja akan gampang sekali.
Atau semuanya juga terlibat?
Kelompok partai tengah, kelompok partai Hampir tengah, hampir. Tergantung koalisinya.
Tergantung koalisinya dan tergantung kepentingannya.
Pak Jokowi, orang bisa katakan bahwa dia juga menggunakan politik identitas ketika menunjuk Pak Ma'ruf.
Tetapi yang dia pilih adalah representasi dari satu gerbong Islam yang kategorinya moderat.
Islam Nusantara yang telah ada sejak lalu.
Berbeda dengan misalnya partai lain yang akan memilih mencari didukung oleh kelompok sosial lain.
Kelompok Islam lain yang justru adalah bertentangan dengan Pancasila.
Atau ingin meniadakan Pancasila?
Itu berbeda dong.
Belakangan ini yang menjadi kontroversi ketika Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Mengungkapkan pernyataan yang cukup keras terkait dengan perda-perda bernuansa agama.
Kita dengarkan lagi.
Mas Andi dan juga kawan-kawan.
Tidak akan pernah mendukung perda-perda Injil atau perda-perda syariah.
Tidak boleh ada lagi penutupan rumah-rumah ibadah secara paksa.
Itu baik.
Bagi sebagian kelompok ada juga menganggap bahwa itu bagian dari SARA. Mas Andi gimana?
Beda sama sekali. Justru itu adalah salah satu sikap yang tegas untuk menentang penggunaan politik SARA.
Karena sikap dasar PSI adalah pertama, kami ingin tidak ada satu kelompok pun yang mengalami diskriminasi.
Dari kelompok mana pun. Kita juga tidak ingin misalnya umat Islam sulit mendirikan tempat ibadah di Papua misalnya.
Ini yang harus dihentikan. Harus ada orang atau kekuatan politik yang mulai berani menyatakan tidak pada politik SARA.
Dan itu adalah sebuah statement yang jelas.
Justru ini anti politik sara.
Justru ini anti politik SARA karena selama ini partai-partai lain tidak menunjukkan sikap yang jelas di dalam isu SARA.
Sebagian karena takut khawatir tidak mendapatkan dukungan.
Sebagian ada yang menikmati, sebagian ada yang paling depan justru menggunakan isu ini untuk mendapatkan kekuasaan.
Itulah bedanya PSI.
Dengan partai-partai lain. Justru kami ingin memulai satu politik yang sehat.
Suatu politik dengan diskusi yang cerdas. Anda tadi bertanya tentang politik aliran apakah sah atau tidak.
Tentu saja bagi beberapa orang yang mungkin standar etiknya memang rendah dalam berpolitik.
Menggunakan isu SARA itu boleh. Tapi jangan lupa.
Politik identitas itu adalah sesuatu yang irasional, yang tidak rasional.
Jadi dasarnya hanya kepercayaan pada ideologi.
Tertentu. Kalau kita ingin demokrasi kita lebih sehat, demokrasi kita adalah demokrasi yang lebih cerdas.
Di mana orang memilih kandidat atau partai politik berdasarkan program-program dia.
Terlepas dari kepercayaan ideologi, keyakinan agama dan sebagainya.
Maka ini harus ditanggalkan.
Kalau kita ingin sebuah Indonesia yang lebih modern, sebuah Indonesia yang lebih maju.
Jangan lagi main politik sara.
Ukurlah partai politik dari apa yang akan mereka kerjakan di parlemen.
Apa yang akan mereka lakukan ketika bertemu?
Anda setuju nggak Bang Ferdinand? Dengan topik yang dipilih.
Dengan concernnya kemudian. Concernnya saya sepakat bahwa memang politik identitas harus kita hentikan.
Itu yang saya bilang tadi, tapi kita ini jangan jadi sebatas retorika belaka. Ya.
Kita berbicara tentang bagaimana menghentikan politik identitas.
Tetapi ketika kita turun berpolitik, yang kita kejar adalah elektoral dari politik identitas.
Karena ini kampanye parpol kan masih summer ya.
Saya menyoroti Pak Maruf Amin sebagai cawapres sudah berapa kali turun ke pesantren.
Ini apa yang dikejar kalau bukan politik identitas?
Beliau juga pernah turun ke kampung kami di Tapanuli sana, bertemu dengan kelompok HKBP.
Sama dari kelompok Pak Prabowo juga pernah ke pesantren.
Jadi memang semua memanfaatkan situasi ini karena di sana ada elektoral yang besar.
Nah, tetapi sekarang tinggal kita lihat.
Bagaimana mereka menggunakan politik ini supaya tidak menyerang pihak lain.
Ini yang harus kita waspadai karena kalau ini menjadi saling serang.
Yang berbahaya kan adalah benturan.
Kita melihat kami itu turun ke bawah bagaimana di satu kota itu ada beberapa pesantren.
Pesantren ini mendukung Pak Jokowi, pesantren ini mendukung Pak Prabowo.
Sama-sama masuk ke pesantren.
Yang kita khawatirkan nanti bentrokan yang terjadi akibat dari kepentingan politik ini.
Kita sepakat bagaimana caranya menghentikan ini semua.
Ini kan justru yang saya bilang tadi.
Semua ini retorika ingin menghentikan, ingin menghentikan.
Tetapi capres-capres kita ini lebih banyak mengejar elektoral di sini.
Itu tidak bisa dibantah termasuk Pak Jokowi, Pak Maruf Amin.
Demikian juga Pak Prabowo turun juga bersama ulama ke pesantren.
Nah, ini sekarang kita mau apa?
Yang penting bahwa jangan memperalat identitas ini untuk menyerang.
Kalau sekedar ingin menarik suara dari sana, saya pikir sah sah saja ya.
yang penting seperti yang saya sampaikan
jangan memperalat identitas ini
Memperalat identitas ini untuk menyerang kelompok lain.
Itu yang akan menjadi salah dan akan mengakibatkan benturan satu saat.
Mas Andi, sebelum ke Bang Coki terakhir menutup dialog kita.
Politik seperti ini bahaya memang betul.
seperti yang dikatakan bang ferdinand
Masuk ke pesantren-pesantren, masuk ke gereja-gereja.
Itu wajar nggak sih?
Atau memang caranya atau outputnya mana yang bahaya, mana yang tidak bahaya?
ada batasnya bung

ada batasnya bung
Garis batasnya adalah ketika misalnya ada orang yang mengatakan bahwa.
Anda harus memilih pemimpin yang satu agama karena kalau tidak Anda akan masuk neraka.
Itu adalah bentuk politik identitas, politik sara yang tidak sehat.
Yang harus kita hentikan.
Kalau misalnya ada satu kelompok yang memang dia merasa ingin mendapat dukungan dari kelompok agama tertentu.
Kemudian datang ke sana meminta dukungan secara baik-baik.
Itu tidak bisa dikatakan sebagai salah satu bentuk politik identitas.
Sekali lagi itu dua hal yang sangat berbeda.
Jadi ini yang harus kita cermati.
Kalau misalnya Pak Maruf masuk ke pesantren.
Itu adalah untuk mendapatkan dukungan.
Bukan dengan menggunakan isu agama dengan mengatakan bahwa pilihlah saya atau kami.
Karena kami adalah mewakili agama yang
Kubu lawan politik Anda pakai isu-isu yang Anda khawatirkan.
Jelas sekali isu-isu itu terus digoreng.
Sampai sekarang isu politisasi atau kriminalisasi ulama dan lain sebagainya.
Itu kan jelas sekali.
itu masuk politik sarai dan identitas bang andi
Karena kita tahu itu bukan faktanya tidak seperti itu.
Itu kan.
Suara rakyat, apa yang mereka rasakan, apa yang mereka alami.
Mereka kan menyuarakan apa yang mereka.
Dilakukan oleh tim kampanye.
Berbeda dengan suara rakyat.
Secara sadar.
Kampanye tidak pernah melakukan hal seperti itu.
Misalnya Wakil Ketua Umum Gerindra juga membenarkan bahwa ada kriminalisasi ulama dan lain sebagainya.
itu kan itu yang mereka alami
Anda menyebut bahwa itu suara masyarakat.
itu yang mereka alami dan rasakan
Jadi menurut saya harus fair.
Kita melihat bahwa justru politisasi agama paling banyak.
Dipergunakan oleh kubu lawan Jokowi.
Tapi faktanya bahwa Jokowi. Pak Jokowi adalah sasaran dari
Yang memperalat politisasi agama memilih wakilnya.
Itu tidak bisa Anda terima ya?
Betul bahwa kami itu menjaga.
Di koalisi itu ada Gerindra.
Ada SBY tidak.
Sebetulnya Pak SBY itu sedang menyinggung juga kandidat dari calon presiden lainnya.
Sebetulnya itu yang harus dibaca.
Bukan ke Pak Jokowi.
Jangan jadi Anda yang mengelompokkan statement Pak SB.
Bahwa itu teguran ke semua.
Kita melihat bagaimana kerasnya di lapangan.
Kita mengerti betul.
Jadi bukan tujuan itu hanya ke satu pihak.
Tetapi ke semua pihak.
Karena memang SBY ini seorang negarawan.
Isu seperti kriminalisasi ulama itu bukan politik identitas.
Pak SBY juga kan pernah bicara tentang kriminalisasi ulama.
Pernah berpidato janganlah terlalu mudah.
Untuk membawa ulama itu ke meja pengadilan.
Bang Coki terakhir dari Anda.
Apakah itu termasuk dosa-dosa yang juga harus dihindari?
Sebenarnya untuk membuat politik kita politik rasional.
Sehingga batas demarkasi antara politik.
Ini kan memang kecenderungan global ya.
Ada empat kecenderungan global.
Pertama adalah menguatnya politik identitas.
Ketiga adalah fake news dan hoax.
Dan keempat adalah artificial intelligence.
Ini berempat, keempat faktor ini saling berkuat.
Dan Indonesia tidak terhindarkan.
Politik identitas itu adalah bagian dari pertarungan politik.
Tapi sepanjang itu digunakan sebagai solidaritas kolektif.
Dan memperkuat nilai-nilai ke dalam.
Dan juga untuk melakukan negosiasi dengan kelompok lain.
Tapi ketika politik identitas digunakan untuk menjadi absolut.
Diskriminatif pada yang lainnya.
Bahkan menegasi kelompok yang lain.
Dan Indonesia kan sudah memilih satu jalan sendiri.
Jalan sejarah sendiri.
Memilih Pancasila sebagai jalan tengah antara hubungan agama dan politik.
Dan semua pihak, semua partai politik seperti yang bilang tadi.
Telah sepakat bahwa itu menjadikan sebagai pedoman etik.
Seharusnya semua menjadikan itu sebagai dasar bertarungnya.
Dan pedoman etik kita adalah waktu kita sudah habis.
Kita akan lanjutkan dialog menarik ini di lain kesempatan.
Terima kasih Bang Ferdinand.
Terima kasih Mas Andi.
Terima kasih Bang Coki.
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan.
Pak SBY khawatirkan juga tidak terjadi.
Kita akan jaga republik ini.
Kampanye politik tahun ini.
terima kasih bang ferdinand
terima kasih bapak bapak
Politik sara, politik identitas ataupun apa pun namanya.
Sangat tidak boleh tumbuh subur di bumi Nusantara.
Para pendiri negara sudah susah payah membangun Indonesia.
Tidak sepatutnya pecah belah menjadi pembenaran demi kekuasaan.
Kami akan segera kembali.